Motion Pay. Kan aku udah bilang tadi, bukannya aku nggak mau terima bantuan kamu. Ini bukan duit 100 ribu atau 200 ribu, sayang. Tapi total.

Kamu tuh kenapa sih? Sayang, udah gak usah ya. Aku tuh gak.
Mau nyusahin kamu. Tahu ah. Ref? Reva? Ini kan masalah gue. Kesalahan gue. Pokoknya gue gak mau bikin Reva susah.
Apa gue jual aja kali motor gue.
Tapi kalau misalnya gue tanya ke Ian.
Atau anak-anak yang lain.
Pasti mereka bakalan curiga.
Dan pasti mereka bakalan bantuin gue.
Mereka ikut repot dong.
Duh, kenapa sih dari tadi?
Ngubungin Boy itu susah banget.
Gak aktif mulu.
Heran gue kenapa ya?
Wah, kalau gue bener-bener cerai nih ya.
Sama tuh aki-aki papinya Reva.
Gue bakalan pastikan.
Mas B. Iskandar.
Kalau gue ini adalah mantan pacarnya Boy.
Dan gue yakin banget.
Begitu juga dengan papinya Reva.
B. Iskandar yang terhormat.
Mungkin kalau papinya Reva itu udah gak ada lagi.
Reva pasti bakalan ilfeel banget sama Boy.
Apa yang akan terjadi?
Kenapa gak gue telepon maknya aja?
Pasti mereka lagi bareng barengan tuh.
Orang stres Adriana.
Gak ada malunya ya nih anaknya.
Akhirnya mati kan?
Oke, nggak diangkat.
Gue akan telepon lagi.
Terus, terus, terus, terus terusan gue telfon.
Lo harus angkat soalnya Tante Rempong.
Mana tuh tadi sini nih?
Bener-bener nih gak ada malunya.
Nih, tutupin.
Berisik aja.
Gak usah, jangan.
Jangan macan, jangan angkat.
Telepon lagi kalau berani.
Kok nggak aktif juga ya?
Ngomong aja ribet.
Inilah perawat termahal yang harus papi bayar.
Bisa aja sih, Papi.
Yang ini dulu.
Harus ditindaklanjutinnya seperti apa.
Ya intinya sih begitu, Pi.
Terus buat biaya operasinya gimana?
Kalau buat biaya operasi.
Boy sih kayaknya belum tahu berapa jumlahnya.
Boy sih bilangnya dia mau bayar sendiri.
Dia mau tanggung jawab sendiri.
Padahal kalau menurut Reva kayaknya.
Sih duitnya Boy pasti belum cukup.
Dan mungkin aja emang gak cukup buat bayar itu.
Ya, ya. Karena memang biaya rumah sakit pasti besar ya.
Ya udah, kalau gitu caranya.
Biar papi bantu dia.
Makasih ya, Pi.
Tapi kalau feeling Reva kayaknya Boy gak akan mau deh.
Soalnya Reva tuh tau banget Boy, Pi.
Boy itu paling gak mau Reva ikut bantu bantu kayak gitu.
Apalagi papi, dia gak mau ngerepotin orang, Pi.
Jarang sekali di zaman sekarang ada orang yang masih memiliki prinsip seperti itu. Ya.
Itulah Boy, Bi.
Satu di antara seribu.
Reva telepon Boy dulu ya, Pi ya.
Ya, sekalian kamu bilang sama dia.
Papi punya keinginan untuk bantuin Boy.
Bilang aja ke dia seperti itu ya.
Halo Boy, kamu udah selesai tarawehnya?
Sekarang kamu lagi di mana?
Ini lagi di rumah sakit.
Terus Boy gimana kondisi anak itu?
Ya kondisinya sih.
Aku dengar dari dokternya harus secepatnya operasi.
Ya sekitar 2 harian lagi lah.
Yaudah, yaudah, kalau gitu berarti kapan aku bisa kasih uang aku ke kamu?
Rev, mendingan kamu gak usah kasih uang buat aku.
Biar aku aja yang ngurus semuanya ya.
Kan aku udah bilang sama kamu.
Aku pengen ikut bantu juga.
Dan aku ngelakuin ini karena emang aku tuh ikhlas.
Aku gak ngerasa sayang juga sama duit aku.
Malahan aku seneng kalau uang aku itu dipakai buat ngebantu orang lain.
Iya, aku ngerti, Ref.
Uang itu gak penting buat kamu.
Nggak berguna juga mungkin ya uang itu buat kamu.
Cuman aku gak mau nyusahin kamu.
Aku bisa kok nyari duit sendiri.
Kamu kenapa sih kayaknya gak nganggap aku banget deh?
Justru karena aku menganggap kamu, Rev.
Makanya aku tuh gak mau nyusahin kamu.
Aku gak mau diri aku itu jadi beban buat kamu.
Jadi kamu tenang aja ya.
Aku bisa kok nyari duit sendiri.
Yaudah deh, terserah kamu.
Tapi sebenarnya aku kecewa banget kamu gak mau terima bantuan dari aku.
Kan aku udah bilang tadi.
Bukannya aku gak mau terima bantuan kamu.
ini bukan duit seratus ribu atau dua ratus ribu sayang
ini bukan duit seratus ribu atau dua ratus ribu sayang
Tapi totalnya 12 juta lebih.
Ya aku gak peduli, Boy.
Kan aku udah bilang.
Aku tetap mau ngebantuin.
Kamu tuh kenapa sih?
Udah gak usah ya.
Aku tuh gak mau nyusahin kamu.
Sampai kamu harus menangis kayak gitu.
Ya maksud aku kan.
Aku emang niat mau ngebantuin dia.
Gitu. Aku udah bilang dari kemarin-kemarin.
Tapi dianya.
Dia tuh kayak gimana ya?
Kayak gak menghargai apa yang aku omongin.
Dia tuh kayak tetap aja gak mau aku bantuin.
Malah dia bilang mau cari bantuan sama orang lain dulu.
Kalau menurut papi.
Kamu jangan kesel sama dia.
Dia sangat menjaga harga dirinya.
Dan papi ngerti betul psikologi dia.
Papi ngerti betul.
Kalau dia itu tipikal orang yang sangat mengagungkan cinta.
Karena itu dia tidak ingin menyusahkan sedikit pun juga orang yang dia cintai.
Jadi kalau menurut papi.
Lebih baik kamu sabar.
Kamu ngomong baik baik sama dia.
Biar dia mau menerima bantuan.
Baik dari kamu.
Atau bantuan dari papi.